Pencapaian atlet Indonesia yang menempati peringkat keempat perolehan medali Asian Games 2018.
Disebut Presiden Joko Widodo untuk menjawab suara pesimistis yang ragu dengan kemampuan tim Indonesia.
Di hadapan para atlet peraih medali, Presiden Jokowi bahkan sempat menyatakan tidak rela.
Jika pencapaian tim Indonesia karena faktor menjadi tuan rumah.
Indonesia menorehkan sejarah baru di Asian Games 2018.
Kontingen Indonesia mendulang 31 medali emas, 24 perak, dan 43 perunggu.
Hampir dua kali lipat dari 16 medali emas yang ditargetkan Presiden Joko Widodo.
Pencapaian atlet Indonesia yang berada di peringkat 4 perolehan medali Asian Games 2018.
Disebut Presiden Joko Widodo untuk menjawab suara pesimistis yang ragu dengan kemampuan tim Indonesia.
Rakyat menghargai, sangat menghargai pengorbanan dan perjuangan saudara-saudara.
Oleh karena itu,
Saya tidak rela terhadap mereka yang ada yang mencemooh prestasi saudara-saudara.
Dikatakan ini karena kita sebagai tuan rumah.
Saya tidak rela kata-kata seperti itu.
Karena saya tahu perjuangan saudara-saudara semuanya.
Saya tahu betul.
Sudah kram saja masih.
saya tidak rela
Lari sana, lari ke sini.
Karena saya tahu prestasi saudara-saudara adalah buah dari sebuah kerja keras.
Sementara itu menanggapi komentar pesimistis tentang pencapaian kontingen Indonesia.
Sejumlah atlet peraih medali emas Asian Games 2018 menyatakan,
Pencapaian mereka melalui berbagai proses yang tidak mudah dan butuh waktu yang tidak sebentar.
Mungkin kan mereka orang-orang yang nggak mengerti.
Ya, atau mungkin orang-orang yang memang ingin mencari sensasi atau apalah gitu.
Tapi kan semua target itu sudah di.
Dan memang target itu bertambah karena juga yang kita lihat kuota atlet juga bertambah.
Pencapaian kontingen Indonesia di Asian Games 2018 merupakan buah keras mereka selama ini.
Raihan medali telah membuktikan Indonesia mampu menorehkan prestasi emas.